Copet! Tolong! Tolong! Copet! Tolong! Tolong! Tolong! Copet! Woi! Copet! Woi! Tapi saya boleh tahu
Takutnya uang saya kurang. Oh gitu ya. Ya udah, nanti sebentar dihargain dulu ya.
Maaf, apa kamu berhasil ngerebut dompet saya?
Sorry, saya nggak berhasil.
Makasih ya udah bantuin saya ngejar copet-copet itu.
Saya udah berusaha tadi, tapi.
Tapi ya Tuhan, sepertinya ia terpukul sekali.
Sekarang gimana caranya saya harus menembus obat untuk ibu?
Kasian, sepertinya ia sedang dalam kesulitan.
Sorry, kalau saya boleh tahu, ada banyak uang kamu dalam dompet itu?
Yang kecopetan itu?
Iya, dia tidak bisa menebus obat-obatnya itu.
Jadi tadi dia mau nebus obat-obatan.
Boleh saya lihat?
Sayang, seharusnya kamu tidak berbuat seperti itu tadi.
itu hanya akibatnya
Memangnya mereka mau ngelakuin apa sih, Kek?
Mereka mau bunuh kita.
Pokoknya sampai kapan pun tanah ini nggak akan pernah jadi milik mereka.
Sampai mati, tanah ini akan tetap milik kita.
Kakek khawatir kan karena Nadia perempuan?
Kakek jangan lupa ya.
Nadia punya keberanian seperti kakek.
Seperti nenek moyang kita.
Sekarang kakek senyum dong.
Tapi Nadia, kenapa Allah belum juga mendengar doa kakek?
Padahal kakek cuma meminta dia mengirimkan seseorang dalam kehidupanmu.
Seseorang yang akan melindungi kamu dari mereka itu.
Seorang pria yang akan menjadi pendampingmu.
Mungkin kalau semua itu sudah terjadi.
Kakek akan bisa tenang pergi dari dunia ini, sayang.
Kek, Allah itu Maha Mendengar.
Nadia yakin suatu saat doa kakek pasti akan terkabul.
Kapannya kita sama sekali nggak tahu, kek.
Karena Allah punya rencana yang baik untuk kita.
Kita bisa cari tahu kok, Nat.
Kamu belum denger ya?
Ada peramal yang baru datang ke desa ini.
Kata orang, dia itu hebat banget.
Terus dia bisa tahu segala hal.
Dan itu pasti, Nat.
Kamu hidup di zaman modern kayak gini, kamu masih percaya sama peramal?
Loh, kenapa enggak sih, Nat?
Dia tuh bukan orang sembarangan.
Kalau kamu nggak percaya, yuk kita buktiin ke sana.
Tidak ada salahnya.
Akan dicoba.
Coba kamu temuin peramal itu.
Ya udah Nat, ntar malam kita ke sana ya.
Sabar ya.
Bener kan gue bilang kan?
Lu lihat tuh, tuh.
Adek lu sama siapa tuh?
Sama cowok kelemar-kelemar kayak dia? Hah?
Gue gak terima.
Itu lihat tuh.
Sama siapa dia?

Bang. Itu namanya.
i sodium udah
Hari nih ya kerjaan.
Ya. Iya, tapi tetap aja gue nggak suka. Nggak suka kalau Saskia sama cowok lain.
Bang Joko tenang dulu dong.
Jangan marah-marah kayak gini.
Pokoknya semua urusan beres di tangan Ardi, Bang.
Abang percaya nggak sama Ardi?
Saya tahu ibu kamu lagi sakit.
Tapi kita harus yakin, Sas.
Insya Allah ibu kamu pasti bakal sembuh, Sas.
Tadi saya pergi mau beli obat untuk ibu, tapi.
Tenang, Sas, tenang.
Lebih baik kita sekarang masuk ke dalam.
Nanti di dalam kita bicara lagi ya.
Lu jagain adek lu.
Bang, sampai besok ya.
Jangan khawatir, Bu.
Ibu pasti akan baik-baik saja.
Oh iya, saya bawakan buat ibu air zam-zam.
Saya taruh sini ya, Bu ya.
Kamu baik sekali sama ibu, Sis.
Ya, ibu sudah saya anggap sebagai ibu kandung saya juga, Bu.
Kalau ibu apa ya, perlu apa-apa, butuh apa-apa.
Gak usah ragu-ragu.
Nggak salah nih jam segini udah tidur.
Masya Allah, Ji.
Mestinya kamu malu punya kelakuan seperti itu, Di.
Ibu kamu sakit dari tadi pagi, Di.
Tapi kamu sebagai anaknya tidak tahu apa-apa sama sekali, Di.
Eh, kutu kupret.
Kalau lo mau ceramah jangan sama gue.
Kak, ibu perlu obat, Kak.
Dan kita nggak punya uang.
Kakak bisa nggak tolong tebusin obat buat ibu?
Alah, nggak perlu.
Lagian juga kalau udah mau mati, mati aja.
Ngapain diurusin?
Lu naruh makanan di mana?
Lu naruh makanan di mana?
Di meja makan, Kak.
Lihat sendiri kan, Bang.
Sekarang gimana caranya saya nebus obat untuk ibu?
Kamu tenang aja, Sas.
Allah Maha Besar, Sas.
Insya Allah pasti ada jalan keluarnya, Sas, buat kamu sama ibu kamu ya.
Sorry, saya mengganggu kesenangan kalian.
Saya mau menyampaikan undangan buat kalian.
Pak Imam mengundang kalian untuk main golf besok jam 5 sore.
Beliau mengajak kalian untuk berlatih.
Oh ya, ini buat kalian.
Dan ingat, beliau tidak suka menunggu terlalu lama.
Dagunya agak diangkat sedikit.
Ya, pandangan agak ke kiri.
Sudah, Pak, beres, Pak.
Jimmy dan Dhani sudah tahu, Pak, dan mereka mau datang.
Kalau sampai mereka tidak datang, mereka akan berhadapan langsung dengan saya.
Oh iya Pak, pasti itu Pak.
terima kasih pak